Badan Intelijen Negara kembali menggelar rapid test dan swab test massal di stasiun MRT Blok M Jumat pagi.
Tes massal dimulai di stasiun MRT Blok M sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Sebagian besar warga yang mengantri untuk mengikuti tes merupakan karyawan yang bertugas di stasiun MRT.
Dan karyawan-karyawan yang bekerja di sekitar kawasan Blok M.
Sebelum memasuki area tunggu, mereka yang akan mengikuti tes diperiksa suhu tubuhnya terlebih dahulu oleh petugas.
Ia memakai helm khusus pemindai suhu tubuh.
Setelah menyelesaikan proses administrasi, peserta akan mengikuti rapid test.
Dan apabila hasil rapid testnya menunjukkan gejala COVID-19, maka peserta harus mengikuti swab test.
Hasil tes PCR baru diketahui 5 jam setelahnya.
Dan apabila hasil tes positif, maka peserta akan segera diisolasi dan dibawa ke Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Ini ada helm yang bisa mengukur thermal sekitar suasana rapid test ini.
Jadi semua bisa kedetek seperti itu.
Jadi tanpa harus menggunakan ini ya, alat tembak itu ya?
Ya, tanpa harus. Jadi cukup dengan helm ini karena helm ini adalah helm thermal.
Hari ini kuotanya kita sekitar 500.
Dan kemarin yang di Dukuh Atas itu kita sudah melakukan 500 juga.
Dan terindikasi ada 4 orang positif.